Bersama PSSI beberapa waktu lalu mengambil langkah dalam menyikapi duel antara Vietnam U19 dan juga Thailand U19 dalam laga terakhir Grup A Piala AFF yang dituding ada main mata ya. Nah, tindak lanjut AFF yang dinilai abai akhirnya
Pun memicu desakan publik agar Indonesia meninggalkan AFF. Kita bahas.
Hal ini bersama dengan Febrianto Wijaya, Wakil Direktur.
Akademi PSM Makassar. Pak Febri, selamat malam. Halo, selamat malam. Hai. Pak Febri, kalau melihat dari pengabaian AFF terhadap nota protes yang disampaikan oleh PSSI.
Akibat pertandingan Thailand dan juga Vietnam yang kita tahu ada dugaan main mata begitu.
Tanggapannya seperti apa?
Yang pertama sih saya kalau misalkan ini masih kabar mirip, masih.
Menurut saya kita tunggu dari AFF.
Adalah pertandingan kedua tim tersebut menurut saya secara pribadi ya perlu dipertanyakan.
Kalau kita melihat dari menit 25 sampai 90 itu ya memang sepertinya kedua tim tidak menunjukkan hal-hal yang.
Yang menunjukkan hal-hal yang fighting spirit yang sepertinya tim nasional punya.
Kalau misalkan memang itu terjadi.
Federasi bisa mengambil sikap yang lebih tegas.
Tapi kalau kita lihat track record selama ini.
Jika ada kejadian main mata seperti ini karena Kamboja dianggap cukup cepat responsnya kepada AFF.
Ketika ada nota respon atau nota protes yang disampaikan oleh Kamboja.
Dan Indonesia ternyata ada pengabaian. Melihat track record selama ini AFF terhadap Indonesia itu seperti apa sih?
Wah, sebenarnya kalau ini sebenarnya masih dibicarakan secara intens.
Jangan sampai ada muncul apa tanda kutip bahwa Indonesia diabaikan.
Ini yang perlu kita lihat adalah peran serta federasi dalam memfollow up protes yang dilakukan oleh.
Manajer tim nasional itu sendiri.
Jadi harapan saya sebagai pecinta bola, mudah-mudahan Indonesia diperlakukan sama.
Seperti di Kamboja dapatkan.
Bagaimana kemudian seharusnya PSSI bisa memanage mental para pemainnya yang mungkin ketika mendengar bahwa ada pengabaian atas nota protes.
Dan melihat bagaimana permainan mereka antara Thailand dan Vietnam ini dianggap main mata.
Bagaimana seharusnya para petinggi dari PSSI menyikapi mental dari para pemain di U19?
Khususnya? Kalau saya melihat sih dengan AFF kemarin.
Tim itu Indonesia sudah sangat luar biasa.
Terbukti produktivitas tim sangat tinggi di grup yang begitu berat ya harusnya.
Walaupun ada dua tim yang kita tidak sekali, yaitu versus Vietnam dan versus Thailand.
Secara kemudian kita bisa melihat produktivitas tim nasional kita sudah sangat bagus.
Serta dalam mengelola tim skuad Indonesia.
Turki, Toulon sampai AFF ini.
Sebenarnya kan muaranya adalah Piala Dunia.
Saya secara teknis saya pikir Indonesia tidak akan sangat terpengaruh.
Walaupun secara psikis ya ini perlu diangkat lagi.
Apakah mungkin ada TC yang berkelanjutan lebih panjang?
Turnamen yang akan kita hadapi ke depan, kalau nggak salah ada Piala Asia juga.
Jadi ya harus move on dan fokusnya memang kita ke tim nasional.
Ke Piala Dunia.
Kita tahu ada.
Ada desakan dari publik.
Mungkin bisa meminta Iryawan bahkan juga sudah membuat gertakan begitu.
Akan keluar dari AFF dan masuk ke East AFF.
Kalau Anda melihat hal ini, sebetulnya pro kontra Indonesia kalau.
Kalau memang keluar dari AFF jadi jalan terakhir.
Keluar dari.
Ya itu kan saya pikir.
Sudah cermat dan melihat plus minus ketika dia keluar dari AFF.
Nah, gertakan yang dilakukan ketum itu saya pikir adalah langkah tegas untuk menjaga marwah republik kita bahwa.
Indonesia ini bukan negara kecil.
Masih di sepak bola bahwa kita ingin berkembang.
Ini adalah langkah tegas yang saya pikir.
Apa yang dilakukan sama ketua PSSI itu sudah sangat apa?

Oke, artinya dengan nota protes ini sebetulnya kita sudah menunjukkan kompetitif kita ya.

iya menurut saya
Marwah dari sepak bola sendiri itu adalah respect dan fair play.
Oleh seluruh negara, masalah menang, kalah, lolos, juara itu nomor dua menurut saya.
Tapi fair play dan respect itu harus dikedepankan sehingga itu yang harus kita jaga.
Dan ketum kita sudah menjaga itu dan saya respect.
Respect dengan apa yang dilakukan oleh ketum kita.
Melakukan nota proses.
Sesuai dengan prosedur yang di.
Apa yang dimitingkan, lalu kemudian kita menunggu hasilnya.
kalaupun juga nota protes kita itu diapaikan itu ada
mungkin pasti mesti mengambil langkah yang benar benar
Nah, itu ada mungkin pasti mesti mengambil.

bagaimana respon aff mengingat banyak sekali desakan dari khususnya pecinta bola tanah
Bagaimana respon dari AFF mengingat nota protes ini sudah disampaikan dalam
bagaimana respon aff mengingat banyak sekali desakan dari khususnya pecinta bola tanah
Bagaimana respon AFF mengingat banyak sekali desakan dari khususnya pecinta bola tanah
Air lewat media sosial, mereka mendorong AFF untuk memberikan respon.
Febrianto Wijaya, terima kasih banyak.
Wakil Direktur Akademi PSM Makassar sudah bergabung bersama kami malam ini di CNN Indonesia Connected.
Terima kasih banyak.